Nggak jadi turun, Neng?
Lo naksir sama bajainya?
Sampai gak jadi turun gini.
Daripada lo naksir bajainya.
Mending lo naksir gue.
Suara apa tuh?
gak ada apa apa
serem banget sih
Gak boleh gitu, Nathan.
Makasih banyak ya.
Kamu kangen sama aku ya?
Sampai kamu datang ke rumah aku.
Aku peringatkan kamu berkali-kali.
Berhenti ganggu Meli.
Aku gak akan pernah berhenti.
Aku akan lakukan apa pun itu.
Untuk dapatkan kamu kembali.
Dulu kita memang punya hubungan.
Tapi semuanya sudah berakhir.
Lupakan semua itu.
Dan lanjutkan hidup kamu.
tunggu dulu ya
Bentar deh.
Tunggu deh bentar.
Gue pengen nanya.
Nathan itu di kelas nanya ke gue.
Enggak kok, Fah.
Perasaan gue biasa aja sama Nathan.
Tapi tuh harusnya emang kayak gitu tau.
Lo tuh harus ngejauhin si troublemaker Nathan itu.
Gue harus buru-buru pulang nih biar gak ketemu sama Nathan.
Gue balik duluan ya.
emang udah mau habis ya
Kok Salma pulang duluan ya?
Kan biasanya naik angkot bareng kita.
Udah deh, Fa, gak usah parno gitu.
Mending kita pulang.
Nggak jadi turun, Neng?
Lo naksir sama bajainya?
Sampai gak jadi turun gini.
Daripada lo naksir bajainya.
Kok gue deg-degan kayak gini sih?
Enggak.
Enggak, gue gak boleh terlalu banyak mikirin Nathan.
Gue harus konsentrasi belajar.
Karena gue udah janji sama papa.
Gue gak boleh mikirin Nathan terus.
Habis dapet hadiah utama lu.
Senyum-senyum gak jelas gitu.
Gue gak perlu hadiah utama.
Gue udah cukup bahagia.
Pikirannya mulai terganggu karena gue.
Kalau Nathan terang-terangan.
Ungkapin perasaan ke Salma.
Gue bakal jadi pelindung Rahma secara diam-diam.
Rahma gak tahu isi perasaan hati gue.
Bisa jadi pelindungnya.
Dan selalu ada di sampingnya.
Lo mah emang cemen.
Yaudah, yuk cabut.
Kok muka lo sedih gitu sih?
Lo lagi mikirin Okan ya?
Ngapain juga gue masih mikirin dia, ya gak?
Jadi gue masih bahagia-bahagia aja kok.
Kok rumah lo sepi sih?
Mereka mana pernah di rumah.
Nggak tahu pada ke mana.
My darling Dinda kok wajahnya jadi sedih gitu sih?
Kan masih ada gue sama Evelyn.
Yang bakal siap nemenin.
Kapan pun lo minta bantuan.
Walaupun cuma ngomong sebentar.
Gue sama Monce bakal ada buat lo 1000%.
Gimana 1000 persennya?
Makasih banget ya.
Kalian tuh selalu ada buat gue.
Eh, pasti dong.
Kalian tuh emang sahabat gue banget.
Lu pasang muka asem gitu depan gue.
Udah lu tenang aja.
Biar lu tenang jalan sama si Mona.
Dinda tuh susah move on dari Nathan.
Sampai sekarang gak ada tanda-tanda Dinda CLBK sama lu.
Dia tuh malah tambah juga.
Kecarmingan lo yang lagi meluap-luapnya di depan Salma. Itu juga kalau lo nggak mau kalah sama Nathan sih. Bentar, bentar, bentar. Maksud lo apaan sih? Hah? Lu kebiasaan deh udah.
Kenapa temen gue sih? Dulu dengar dulu nih. Kita uji coba dulu nih.
Si Salma lagi kesusahan masang tenda.
Ya gue bantuin lah.
Nah, ini nih, ini.
Ini yang bikin lo kalah sama si Nathan.
Selain lo harus cari perhatian si Salma.
Lo juga harus nyari kesempatan dalam kesempitan.
Ceritanya lo lagi kesusahan masang tenda. Oke. Oke.
Kita praktekin sekarang.
Ini gua jadi Salma nih. Iya. Masang tenda.
Aduh, gimana sih ini masang tendanya?
Kok susah banget ya?
Aku bantuin ya.
Cie, cie, mesra banget.
Teman kok, Mbak.
Temen ya.
Mama ngapain aja seharian?
Seharian tadi kelilingan rumah aja.
Kamu gimana sekolahnya?
Pasti kamu bisa ngikutin pelajarannya.
Kamu tuh udah lama gak ngaji loh.
Mama pengen sekali dengar kamu ngaji.
Istirahat ya, Ma.
Semoga suatu saat nanti Mama bisa sayang sama Nathan. Sama seperti Mama sayang ke Daniel.